Trans Jawa berakhir 2 Juni, ada kemungkinan sistem satu arah diperpanjang jika jumlah kendaraan masih padat.
Menurut rencana awal, sistem satu arah di ruas tol Trans Jawa berlaku mulai 30 Mei hingga 2 Juni 2019.
Sistem one way di kilometer 70 Cikampek Utama pada 2 Juni dibuka lebih awal mulai pukul 6 pagi.
Yang dimulai dengan kontraflow dari kilometer 61 sampai kilometer 70.
Rentang jaraknya pun kembali diperpanjang hingga kilometer 414 gerbang tol Kali Kangkung.
Kepala Korps Lalu Lintas Polri Inspektur Jenderal Polisi Refdi Andri di Palimanan menyatakan,
Meski sistem one way berakhir hari ini, tidak menutup kemungkinan diperpanjang jika lonjakan jumlah kendaraan masih terlihat.
Sebelumnya bagaimana kita menentukan kontraflow.
Apakah mulai kilometer 29 atau mungkin kilometer 35 sampai 61 atau sampai 70, ini juga menjadi titik perhatian kita.
Karena ini juga awal pergerakan menuju one way.
Demikian juga di kilometer ini.
Ini kan kilometer adalah terjadinya perlambatan di sini.
Di Palimanan 188 ini dengan rangkaian panjangnya 2-3 km.
Tapi itu juga bisa diurai dalam kurun waktu setengah jam sampai 1 jam.
Dan H-3 menjelang Lebaran.
Ribuan kendaraan yang